Terima kasih Anda masih bersama Redaksi Jawa Barat.
Di bulan suci Ramadan, Trans Studio Bandung menggelar acara buka bersama.
Dengan 500 anak yatim dari 10 panti asuhan di Kota Bandung.
Sejumlah artis ibu kota turut meramaikan acara bertajuk
Berkah Ramadan Indahnya Berbagi.
Trans Studio Bandung untuk ketiga kalinya menggelar acara buka puasa bersama.
Dengan 500 anak yatim yang berasal dari 10 panti asuhan.
Di sejumlah kawasan di Bandung.
Selain menikmati berbagai permainan, dalam acara ini juga dimeriahkan.
Oleh sejumlah artis ibu kota seperti Virzha, Rizky Ridho, dan Titi DJ.
Mereka juga berkesempatan untuk menikmati 22 wahana permainan.
Yang berada di kawasan terpadu Trans Studio Bandung.
Syukur bisa datang sama buka sama-sama.
Terus ketemu dengan artis-artis juga tadi ada Rizky Ridho, kayak gimana?
Ini kayak gimana nih? Sebelumnya emang udah pernah ketemu atau gimana?
Banget pokoknya mah sama Rizky Ridho ketemu main di sini. Oh gitu ya. Pokoknya bersyukur lah udah main di sini. Intinya sih sama, kalau Ramadan kan memang bulan.
Kita sama-sama berbagi. Jadi.
Kita pengen sama-sama kasih kebahagiaan buat anak-anak yatim. Ya kurang lebih ada 500 anak dari 10 panti di Bandung.
Jadi ini merupakan kolaborasi bersama. Jadi Lions bantu.

Dari Mercy 212.
Untuk transportasinya.

Buka bersama juga di Trans Studio. Freddy Bangun, Bandung.